Pemerintah dan Bank Indonesia terus mewaspadai resiko berlanjutnya perlambatan ekonomi global terhadap perekonomian Indonesia.
Harga komoditas ekspor yang anjlok, realisasi stimulus fiskal yang tak secepat perkiraan, serta berbagai kendala struktural lainnya masih menjadi tantangan dalam mendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kendati demikian, dalam dialog kebijakan antara Bank Indonesia dan pemerintah pada awal Agustus,
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo meyakini jalinan koordinasi yang erat antara BI dan pemerintah diharapkan mampu menjaga kepercayaan pasar.
Di tengah adanya tekanan terhadap rupiah dan perekonomian Indonesia.
Rapat koordinasi menyimpulkan bahwa perekonomian Indonesia menghadapi tantangan yang cukup kompleks, baik dari eksternal maupun domestik.
Kalau kemarin ada tekanan, betul, karena ada kekhawatiran orang menyangka pertumbuhan ekonomi kita akan melemah.
Dan juga ada permintaan dolar yang tinggi di akhir bulan Juli karena ada kewajiban yang mesti dibayar ke luar negeri.
Tapi secara umum, Bank Indonesia selalu akan ada di pasar untuk jaga stabilitas nilai tukar.
Bank Indonesia akan jaga volatilitas.
Malah kalau dibandingkan volatilitas rupiah dibandingkan mata uang yang ada di ASEAN ataupun di dunia.
Kita termasuk yang stabilitasnya terjaga karena volatilitas kita di bawah 8%.
Di negara-negara lain itu volatilitasnya bahkan ada.
Sampai 15%, di atas 10%.
Jadi yang kami ingin sampaikan, rupiah memang ada tekanan dan ini terutama karena ada perkuatan ekonomi daripada Amerika.
Dan statement bahwa Amerika akan menaikkan tingkat bunga.
Nanti ini kalau sudah jelas ada penaikan bunga, situasi kita harapkan lebih terkelola, lebih stabil.
Kita bisa terus jalankan.
Kami sambut baik bahwa pemerintah sudah bisa melakukan penarikan government bond dari euro.
Dan hari ini Samurai.
Itu adalah bentuk-bentuk koordinasi sehingga kita selalu akan juga jaga cadangan devisa Indonesia.
Untuk membuat stabilitas terjaga.
Sementara itu, pemerintah melihat fluktuasi rupiah yang relatif terjaga tidak mengganggu belanja modal.
Pemerintah di tengah pembangunan infrastruktur yang terus berlangsung.
Stabilitas tetap menjadi prioritas pemerintah dalam mendorong pertumbuhan ekonomi saat ini.
Setelah subsidi BBM itu hilang, ya, subsidi premium itu hilang dari APBN.
Sebenarnya dampak dari pelemahan rupiah itu adalah menambah penerimaan dari migas.
Kalau dari sisi belanja memang ada penambahan untuk bunga utang.
Tetapi kalau kita buat selisihnya, maka tambahan penerimaan dari migas masih lebih besar dari kenaikan bunga utang.
Mengenai import untuk barang modal infrastruktur, saya lihat tidak ada perubahan yang berarti.
Kalaupun ada kenaikan itu masih dalam range anggaran yang sudah disepakati.
Jadi tidak perlu ada perubahan anggaran.
Kenapa? Karena saat ini yang terjadi adalah pelemahan global.
Kalau pelemahan global, harga baja pun turun.
Jadi sekarang ini salah satu industri di dunia, tidak hanya di Indonesia yang terpukul, itu adalah industri baja, besi baja.
Sehingga harga baja yang akan dipakai untuk berbagai macam infrastruktur kita juga harganya turun.
Meskipun terjadi pelemahan rupiah.
Jadi yang saya tekankan, belanja modal pemerintah tidak akan terganggu.
Penerimaan migasnya naik, pembayaran bunga utang juga otomatis naik.
Tetapi secara umum ini tidak mengganggu anggaran.
Betul belanja modal itu masih 15% ya di semester 1.
Tapi dengan mengikuti pola berulang.
Ini pola berulang, belanja modal akan naik pesat di semester 2 khususnya di triwulan 4.
Kami masih punya keyakinan belanja modal itu bisa 80.
Jadi kalau belanja modalnya naik dari 15 katakan ke 85%.
Kira-kira 70%. 70%
Belanja modal yang naik inilah yang nanti kita harapkan membuat pertumbuhan di semester 2 akan lebih baik.
Dibandingkan semester 1 yang tadi belanja modalnya dikatakan baru
Jadi itu supaya lebih jelas lagi bagaimana strategi pemerintah dan tentunya berkoordinasi dengan Bank Indonesia.
Dalam rangka menjaga stabilitas, tetapi juga kita berupaya untuk mendorong pertumbuhan.
Menyikapi perubahan yang terus terjadi pada rupiah belakangan ini.
Akan terus melakukan upaya-upaya stabilisasi terhadap nilai tukar rupiah.